Pedagang yang lain. Sampai kamu dapat informasi siapa saja orang yang dulu di sini sebelum kalian.
Saya butuh nama dan alamat. Ya, Kang. Saya datang ke terminal mau ngomongin masalah yang sekarang ada di sana. Bukan cuma di sana.
Tapi di jalan sama di pasar juga. Semua ada 7 orang. Saya, Jack, Aos yang pernah di terminal.
Cuy, Usep, Aca yang masih di terminal. Terus ada Denny yang baru masuk lagi ke terminal. Ledang, ledang, ledang. Kelapa. Ledang. Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang. Kelapa, kelapa, kelapa. Ledang, ledang, ledang. Denny.
Terminal kurang orang. Tinggal bertiga. Willy di Jakarta, terus Emen sama Didan yang habis dikeroyok.
Lagi. Pulangnya Jack seperti biasa, bareng saya sampai depan jalan ke arah rumahnya. Kira-kira sejam kemudian.
Jack nelpon saya. Dia bilang sebelum sampai rumah dia dikeroyok.
Kamu bukannya tukang parkir?
Sekarang kamu gabung ke terminal. Jack gak ada kesempatan buat ngejelasin kalau dia nggak.
Jangan balik lagi ke terminal.
Atau kamu akan dihabisin.
Sekarang kondisi Jack gimana?
Tadi pagi saya ke rumahnya.
Katanya dadanya sakit.
Kalau jalan sakit.
Tiduran juga sakit.
Saya yakin semua teror di jalan, pasar, sama terminal, pelakunya sama.
Kalian semua tiarap dulu.
Kecuali di terminal.
Saya sudah dapat info dari pedagang siapa yang dulu di sini sebelum saya.
Taslim, Mawardi, sama Ajun.
Nggak ada alamat lengkap.
Cuma info daerahnya.
Mamang kamu mau ke sini. Mau apa? Nyari kamu. Dia tahu dari mana saya di sini? Dia tadi.
Nelpon saya. Terus kamu kasih tahu saya suka ke sini. Iya. Kamu pengkhianat. Bukan pengkhianat.
Saya takut sama mamang kamu.
Kenal sama Ajun?
Kerjanya di pasar. Kenal. Rumahnya di mana? Lurus aja terus. Tikungan kedua belok. Dari
Itu ke mana? Rumahnya di jalan itu. Tapi saya lupa nomornya. Gak apa-apa, nanti saya tanya-tanya ke yang
Lain. Ajun. Ya. Masih ingat saya? Masih. Kamu yang mukulin orang baru di pasar? Saya nggak pernah mukulin.
Kalau dipukulin sering, termasuk sama AA. Teman kamu di pasar, namanya Mawardi sama Taslim.
Ya. Yang berani mukulin orang, kira-kira siapa? Paling Taslim. Oke. Ini maksudnya apa?